Secara keseluruhan, koordinasi operasional ini dipimpin oleh Menko Marinvest.
Dan Pak Presiden juga menegaskan untuk bisa mulai dilakukan penanaman pohon.
Pohon yang besar oleh semua stakeholders termasuk kantor pemerintah.
Kemudian masyarakat dan dunia usaha, juga di gedung-gedung atau di teras-teras gedung-gedung yang besar.
Jadi kita perlu tanam sebanyak-banyaknya. Tadi saya juga diarahkan kalau perlu jarak tanamnya diatur.
Jangan seperti biasa 3 kali 1 misalnya, tapi cukup 1 kali 1 dan lain-lain.
Dari sisi KLHK sendiri, saya tadi melaporkan bahwa sudah dilakukan.
Langkah-langkah penegakan hukum, jadi tim.

Dengan 100 anggota tim dari 351 industri termasuk PLTU dan PLTB.
Sebagai sumber pencemar, kami telah melakukan identifikasi sebanyak.
Kira-kira 161 yang akan kita periksa.
Titik lokasi yang dekat dengan pengamatan oleh.
Pengamatan peralatan yang ada di kementerian.
Jadi misalnya di yang selalu konsisten tidak sehat seperti di Sumur Batu dan Bantar Gebang.
Itu kira-kira ada 120 unit usaha.
Kemudian di sekitar Lubang Buaya ada 10.
Di Tangerang ada 7.
Kemudian di Tangerang Selatan ada 15 entitas.
Di Bogor ada 10.
Yang sudah dilakukan kemarin sampai dengan tanggal 24.
Dan sudah dikenakan sanksi administratif yaitu 11 entitas.
Kami akan melanjutkan langkah-langkah ini untuk kira-kira 4 sampai 5 minggu lagi deh ke depan.
Untuk sebanyak yang tadi saya.
Apa yang bisa kita lihat dari langkah ini?
Kalau kita ambil contoh di observasi indeks pencemaran.
Indeks standar pencemaran udara ISPU.
Di Lubang Buaya misalnya.
Biasanya hampir konsisten tidak sehat.
Di situ ada adsorben.
Adsorben itu artinya arang aktif.
Arang aktif itu dibuatnya dari biasanya batok kelapa.
Atau kayu-kayu keras begitu.
Kayunya dibakar terus dicuci lagi pakai asam.
Kemudian dibakar lagi karena dia daya absorbnya harus tinggi.
Dan adsorben itu harganya mahal kalau diekspor.
Karena dia bisa untuk obat.
Kalau kita suka makan norik gitu ya.
Nah, itu kira-kira absorben seperti itu.
Ada juga baja.
Ada juga semen.
Ada juga apa namanya.
Jadi kita akan terus lanjutkan.
Kawan-kawan, soal teknik modifikasi cuaca.
Kemarin kawan-kawan sudah mengikuti.
Waktu tanggal 27 hujan.
KLHK mengikuti sejak dari.
Mulai hujan kan di Bogor.
Kira-kira jam 5 lewat 33 menit ya.
Saya lakukan mengikuti terus.
Dan dalam recordnya KLHK.
Setelah hujan itu.
Pada jam.
pada jam lima belas tiga puluh
dari angka ispu sembilan puluh tujuh
97 untuk PM 2,5.
Itu pada jam 8.
Angkanya drop menjadi.
29. Artinya kualitas udaranya jadi baik.
Kemudian ya itu yang di Bogor.
Yang di Bogor Tegar Beriman.
Yang di Bogor Tanah Sareal.
Itu pada jam 16.
Dari angka.
Itu drop angkanya menjadi.
Angka di.
Memang seperti saya pernah bilang.
Pencemaran udara itu naik ke udara.
Lalu berputar-putar di situ aja kan.
Jadi susah, tapi ketika dia tercuci.
Memang jadi baik.
Tapi memang ada persoalan ketika.
TMC itu harus menunggu awan.
Oleh karena itu diambil.
Kemarin dilakukan uji coba di Pertamina.
Di gedung Pertamina yang di depan Istiqlal.
Dan di gedung-gedung di GBK.
KLHK juga mengikuti perkembangannya.
Itu ada yang namanya.
Dari gedung-gedung tinggi itu.
Dihembuskan uap air.
Sehingga dia juga akan bisa.
Mempengaruhi partikel-partikel itu.
Ada lagi?
Selain teknik modifikasi cuaca mikro.
Jadi pada gedung-gedung tertentu.
Pemirsa, baru saja Anda menyaksikan.
Konferensi pers dari Menteri LHK.
Siti Nurbaya Bakar.
Di mana ada beberapa langkah yang diambil.
Dalam mengatasi polusi udara.
Di antaranya adalah langkah hukum yang tegas.
Ketika ada perusahaan atau industri.
Yang memang terbukti.
Untuk melanggar dan juga turut andil.
Dalam polusi udara yang semakin buruk pada saat ini.
Sementara kemarin juga diinformasikan.
Telah dilakukan modifikasi cuaca.
Di daerah Bogor dan sekitarnya.
Di mana masih ada beberapa kendala.
Di antaranya adalah bibit awan.
Masih terus dicari agar modifikasi cuaca.